Yang ngebantuin bisa tiba-tiba hidup ini HP. Itulah kalau misalnya orang baik itu banyak.
Pahalanya. Yaudah deh, kalau gitu lo gak usah telepon gue lagi ya. Males gue ngangkatnya.
Soalnya nanti kalau bokap gue pulang, gue mau kasih denger ke bokap gue rekaman lo sama nyokap lo ngomong.
Rencana-rencana busuk lo. Kira-kira gimana ya reaksi bokap gue? Bye.
Sumpahin lo ah. Ih, Ian teraniaya. Kebetulan Ian, kan kita nih pada nih mau main futsal. Ya udah.
Lu doain ya biar kita itu menang. Kan doa orang teraniaya dikabulkan, ya enggak?
Guys, tadi gue habis dari musola dulu. Oh iya, futsal ya. Itu gimana kalau jadi daftar?
Jadi lah, Yan. Ya sekarang kita tinggal nentuin tim inti. Ntar lu masuk line up, kayaknya kalau gua sih pasti ya.
Gue jadi pemain inti nih, gue mau jadi kiper. Karena kalau lari-larian gue kurang like, capek. Iya. Gue juga.
Setuju kal kalau Dado jadi kiper.
Soalnya badannya nutupin gawang.
Serius nih, Kal? Iyalah serius. Ya udah. Ya udah, berarti pemain intinya tuh gua, Boy, Dado, Mondi, Sama gue, sama gue.
Tenang aja, pagi main bola lu kalau nggak ada gue bisa kalah lo. Lo mau lihat gue bangun nih.
Tenang aja, baru begini doang mah. Ya ilah. Istirahat, nang ning. Kalau gua sadar gua.
Yan, mendingan lo istirahat dulu deh.
Boy bilang tuh bener tuh, Yan.
Lo mesti sembuh dulu baru bisa ikut main.
Lo kan juga kemarin udah sempet pingsan.
Ya udahlah. Sekarang mau main intinya aja.
Satu lagi, Oki aja deh.
Nah, lo Yan, lo jadi pemain cadangan aja.
Nah, formasinya ini masih bisa berubah kok.
Kayaknya kalian belum pada makan ya?
Kebetulan nih gue sini sama Meli tadi habis beli makanan.
Kalau gitu Kal bantu bagi aja ke anak-anak ya. Siap, Bos. Sip, sip. Gua nggak dibagi. Lu
Makan bubur aja.
Nah, iya ya, lo makan bubur aja.
Kok gue tiba-tiba kepikiran tuh anak natchkal ya?
Apa tuh anak natchkal?
Dia bakal kasih rekamannya itu ke papinya.
Kalau benar-benar hal itu terjadi.
Iya kan handphone tadi gue lempar.
Pasti udah masuk dan nyemplung pasti basah dong.
Nah, sekarang gue cek masuk nggak ya panggilannya.
Diangkat gak sama tuh anak natchkal?
Ini kayaknya HP non teh udah aktif.
Elah, Bi, ketinggalan info.
Emang udah nyala, Bi, dari tadi.
Hah? Eh, masa sih, Non?
Kok Surti teh nggak tahu ya?
Tuh, udah nyala kan? Ada sinyalnya tuh.
Ih, siapa, Non?
Ah, nyomud telepon.
Angkat aja deh.
Loh, kok diangkat sih?
Bukannya HP lo seharusnya rusak ya, basah kuyup kan?
Alhamdulillah ini semua karena gue orang baik.
Dan Allah udah mendengar doa gue.
Ya mungkin ini Allah yang ngebantuin bisa tiba-tiba hidup ini HP.
Itulah kalau misalnya orang baik itu banyak pahalanya.
Yaudah deh, kalau gitu lo gak usah telepon gue lagi ya.
Soalnya nanti kalau bokap gue pulang, gue mau kasih denger ke bokap gue.
Reaksi bokap gue. Bye.
Hah, bagus non.
Mesti digituin si nyomud ya.
Udah kalau gitu Surti ke belakang ya, Non.
Tadi kamu kan gak kedapetan makanan.
Gak usah, tadi juga aku udah icip-icip kok sama Cindy sama Meli.
Udah gak apa-apa, biar aku beliin dulu buat.
Gak usah, gini aja, gini aja.
Mon, lo sama Raya di sini biar gue yang beli makanan ya.
Udah, udah. Gak usah, Jin.
Biar lo aja yang temenin Raya.
No, masa tadi ya Bella ngomong sama gue kalau misalkan Mondi itu beliin dia buah-buahan.
Tapi pas begitu gue nanya sama Mondi, dia gak ngaku.
Kok lo diem aja sih? Menurut lo gimana?
Ya, gimana ya, maksudnya ya gue sama Mondi itu kan baru kenal.
Tapi yang dari gue lihat kayaknya dia bukan tipe orang yang kayak gitu.
Terus siapa dong yang ngasih buah ke Bella tapi mengatasnamakan Mondi?
wah itu sih gue nggak tahu ya

apa jangan jangan bella ngasih buah ke mondi
Apa jangan-jangan Bella cuma manas-manasin gue doang?
Ya kalau gue sih gak masalah ya sebenarnya kalau Mondi punya pacar lagi.
Toh gue juga udah gak ada hak kan buat ikut campur urusan dia.
Gue sama Mondi udah gak ada apa-apa.
Tapi ya kalau bisa jangan bela deh ceweknya.
Soalnya gue ragu deh kalau sama Bella kayaknya agak nggak bener gitu ya ceweknya.
Nggak bener gimana?
Kok lu bisa jadi ngejudge Bella kayak gitu?
Ya gue bukan ngejudge Bella kayak gitu, no.
Tapi feeling gue agak sedikit aneh sih sama Bella.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kukuruyuk ieu beuteung euy.
Hah, makan naon nya?
Mana kerupuknya juga melempem deh.
Sok lidah rek makan naon.
Aduh, mani perhatian pisan.
Pasti teh mau ngejenguk si Bella.
Labelanya si gelisnya anak tante ya.
Aduh, kamu perhatian pisan deh.
Sebenarnya tante teh sebel sama kamu.
Abis si Bella teh kemarin-kemarin.
Sempet cecerikan gitu.
Tapi sekarang ya.
Tante lihat si Senin Monday ini teh perhatian.
Naon eta? Makanan?
Kemarin bawain buah.
Sekarang teh makanan.
Makanan naon ieu teh?
Kebetulan tante juga lapar.
Soalnya tante tadi sempet emosional gitu.
Jadi biasalah awewe kalau.
Kalau lagi Sutrisno ya.
Maunya tuh nyemil-nyemil.
Ini mah enak pisan.
Aduh, aya sambel gini kan.
Sok atuh, yuk masuk.
Tengokin si Bella.
Udah, gak usah tatap-tatapian, tatap-tatapian.
Tante simpen kok sebelnya.
Sok kita masuk.
Dia pasti seneng lihat si Monde Isnin datang.
Enggak.
Atuh enggak wae, enggak wae.